Kebo Iwa yang menolongku. Terima kasih ya, Kebo Iwa. Kamu memang rasa yang baik.
Ada raksasa, Pak.
Di rumahnya Tantri.
Kamu tidak bercanda kan?
Aduh, Pak, ayo kita ke rumah santri.
Kalung ini buat apa, Dado?
Masukkan kera di dalam karung.
Pukul berkali-kali sampai mampus.
Benar juga Dadong. Ya.
Sekarang saya akan menjalankan tugas.
Oke, Danau. Terima kasih.
tidak tidak tidak
Tuh kan bener.
Dibohongin.
Di sini tidak ada raksasa lain selain kita, ya kan?
Baunya sudah nggak ada.
Sepertinya Kebo Iwa dan anak manusia itu sudah meninggalkan hutan ini.
Iya, benar kita ditipu.
Terus gimana dong?
Kalau gitu kita tetap siaga.
Takut takut dia ada rencana lain.
Kalau begitu kita cari si gulung aja yuk. Ayo.
Coba tahu aja dia nyimpen makanan.
Kesepian ini.
Sini. Lagian kamu nggak mau.
Ikut. Habis.
Kamu mainnya sih ke hutan.
Aneh.
Aneh, Kera.
Asal usulmu kan di hutan.
Kenapa kamu takut di hutan?
Aku takut dimakan raksasa.
Semua keluarga kan mati dimakan raksasa.
Aku mau bawa ke sini loh raksasanya.
Wah, jangan bercanda kamu.
Aku sungguh-sungguh loh.
Rumah sekecil ini.
Mana muat buat
Mendingan aku tidur di semak belukar sana.
Kera bilang kamu habis dari hutan.
Main sama Bo Iwa, Biung.
Dia sebatang kara di hutan.
Dia nggak punya teman.
Dan gak punya siapa-siapa.
Kasihan sekali dia tinggal di hutan sendirian.
Tantra, kenapa kamu gak ajak dia aja tinggal di sini untuk jadi temanmu?
Biar dia jadi temanku juga.
Kan seru kalau rame.
Benar, Biung setuju.
Kalau Kebo Iwa tinggal di sini.
Kenapa pakai sumpah segala?
Iya, Biung, sumpah.
Kamu ajak aja dia ke sini.
Tantra udah mengajaknya.
Sekarang dia ada di depan rumah.
Oh, jadi kamu sudah mengajak dia ke sini?
Biung jadi penasaran.
Siapa sih sahabat baru kamu itu?
Kak, kamu di situ aja ya.
Aku ingin kenal denganmu. Hai.
Jangan takut, Biung. Dia bukan raksasa yang jahat.
Iya, Biung. Saya temannya Tantra.
Kamu mau dia tinggal sama kita?
Tapi kan Biung sudah sumpah.
Kalau dia boleh tinggal bersama kita.
Tapi kan Biung nggak tahu kalau dia itu raksasa.
Orang orang desa nggak akan setuju kalau dia tinggal di sini.
Kalau Biung menarik sumpah.
Biar Tantra aja yang tinggal di hutan bersama Kebo Iwa.
Ya sudah deh.
Dia boleh tinggal sama kita.
Tapi rumah ini kan kecil.
Mana cukup untuk ukuran badannya.
Saya akan tidur di luar.
Makasih, Biung.
Biung manis, biung cantik.
Mati kamu mampus ya.
Hahaha.
Ada apa ini, Kerah? Ada apa, Iwa? Jelanting niat jahat sama aku.
Ya, dia mau membunuh kera itu dengan tongkat dan karungnya.
Sudah aku duga kalau Jelantik memang punya niat jahat.
Untung ada Kebo Iwa yang menolongku. Terima kasih ya Kebo Iwa. Kamu memang raksasa yang baik. Iya, iya. Ada raksasa, tolong. Pak, tolong Pak. Ada raksasa, tolong Pak. Ayo. Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa?
Ini Pak, ada raksasa, Pak. Di mana? Di mana? Di rumahnya Tantri.
Aduh, Pak, ayo kita ke rumah santri. Ayo. Ayo.
Seluruh penduduk desa akan mengepung rumah kita. Wah, sebaiknya kamu sembunyi saja dulu. Kalau tidak, orang-orang desa akan menangkapmu. Aku tidak takut.
Aku hadapi walaupun.
Ada rasa
Berani-beraninya masuk desa ini.
Sebenarnya raksasa itu suamimu atau piaraanmu?
Jangan banyak tanya.
Sekarang kita usir raksasa itu. Ayo.
Kalau gitu bakar aja.
Ada apa ini?
Kalian ribut-ribut kayak gini.
Raksasa itu.
Saya tidak suka ada keributan.
Dan kekacauan di desa ini.
Semuanya bisa kita selesaikan.
Raksasa itu sangat berbahaya.
Jauh lebih berbahaya.
Jika tidak segera kamu bungkam.

Menghormati.
Sebagai kepala desa.